Iya, Papa tahu.
Eros pasti gak salah.
Kamu teh dari tadi ngebelain terus.
Pokoknya Mama gak setuju kamu sama Eros.
Udah mah, lebih baik.
Sekarang kita pikirin apa langkah selanjutnya.
Ajat mau ngajar dia tuh masih kemet.
Tapi dia udah gangguin tunangannya Ajat.
Dia nggak pantas buat kamu.

Bikin malu, Pak.
Ketangkep, A. Lagi berduaan di tengah jalan.
Kayaknya habis motoran berduaan.
Rasanya seperti dilempar kotoran.
Si Eros jalan malam-malam berdua sama si Kemet.
Itu anak Pak Guru.
Mungkin diculik, mah.
Udah lapor polisi aja kita.
Kalau dia diculik, dia pasti teriak.
Diancam kali mah.
Nggak mungkin lah diancam.
Mama lihat sendiri, dia lagi berduaan ngobrol.
Dasar perempuan gak bener.
Kayak nggak ada tempat lagi buat ngobrol.
Lo.
Seperti anak tidak pernah dididik saja kamu.
Seperti orang nggak tahu agama.
Jalan malam-malam berduaan sama si codot itu.
Kamu permalukan bapak di depan keluarganya Ajat.
Eros jangan dimarahi, Pak.
Kamu ke polisi.
Kamu membawa kabur anak saya.
Bukan urusan kamu.
Orang nanya baik-baik.
Bukan urusan kamu.
Ya memang bukan urusan saya.
Yang kelihatan lagi ada urusan kan Akang.
Kambing berkawannya dengan kambing.
Kuda dengan kuda.
Tidak bisa digabungkan.
Mungkin Eros teh dipaksa, Ma.
Kamu ngebelain terus.
Mama udah turuti semua keinginan kamu.
Tapi ini mah sudah keterlaluan.
Mama gak bisa terima.
Masih untung cuma kita yang lihat.
Kalau ada orang lain.
Mau taruh di mana muka kita?
Muka keluarga kita.
Jadi bahan olok-olok orang sekampung.
Ini penghinaan, Jat.
Tapi aja cintanya sama Eros, Wak.
Jap, kita semua sayang sama kamu.
Eros itu bisa jadi sudah gak gadis.
Jadi.
Situasi sudah begini.
Sendal yang kamu urusin.
Ma, buka pintunya, Ma.
Mak, bangun, Mak.
Mak bangun, Mak.
Hati Bapak lebih sakit.
Mak, bangun, Mak.
Mak bangun, Mak.
Mak, buka pintunya, Mak.
Bapak udah pulang?
Ada apa, Pak?
Ini udah dibuka.
Pintu bukan jendela.
Ada apa lagi sih, Mak?
Bapak dari mana?
Kan Bapak sudah bilang sama emak.
Bapak ke Subang nengokin ponakan yang sakit.
Bapak dari mana sama Eros?
Udah bukain pintunya.
Ntar Bapak jelasin.
Kamu sebenarnya mau ke mana sama si Codot itu?
Papa dari mana?
Udah, ntar Bapak jelasin.
Anakmu tuh mau kabur.
Dia sudah bawa baju.
Mau kabur sama si codot itu?
Kebangetan kamu, Ros.
Pura-pura jadi laki-laki lagi.
Emak yang kebangetan.
Anak kabur nggak tahu.
Coba kalau nggak ketahuan sama bapak gimana?
Ngejagain anak satu aja nggak bisa.
Kok Bapak nyalahin emak?
Cuma emak yang ada di rumah.
Bapak mau nyalahin siapa?
Waktu dia kabur kan Mak lagi tidur.
Coba kalau bapak lagi di rumah, lagi tidur.
Bapak juga nggak tahu kalau dia kabur.
Perahu sama kelelawar.
Apa ya tesennya?
Kirain bokap lu.
Lu dari mana sih?
Katanya mau berubah.
Apanya yang berubah?
Tiap hari masih aja kelayaban.
Kemet mau dilaporin ke polisi, Bu.
Kelimpungan hubungi semua keluarga.
Saya sudah telepon Kang Kusnedi.
Ini nanyain.
Masalah wayang golek.

Kita tidak usah membahas yang sudah terjadi.
Eros pasti gak salah.
Kamu teh dari tadi ngebelain terus.
Pokoknya Mama gak setuju.
Kamu sama Eros?
Sekarang kita pikirin.
Apa langkah selanjutnya?
Kamu gak usah takut, Nak.
Kamu teh gak salah.
Mestinya kamu kasih tahu orang tuanya.
Kalau Eros itu kabur.
Nggak sempat kepikiran, Pak.